kali itu pakai baju baju bandi segala lu polisi jadi tahu negara negara dulu nih pasti lu juga
Segala lu. Polisi jadi tahu ini gara-gara lu nih pasti. Lu juga nih sama. Selamat malam. Selamat malam. Malam, Pak. Bapak nggak bisa seenaknya main kebut-kebutnya jalan.
Ini, tolong perlihatkan surat-suratnya. Ada, Pak, ada. Bentar, Pak. Iya. Maaf, Pak, nggak sengaja, Pak. Saya
Mau ke toilet, Pak, sakit perut, Pak. Iya, Pak, dia kebelet, Pak. Nggak ada tempat numpang buat ke
WC, Pak. Ya tapi kan Bapak nggak harus menerobos lampu merah. Tolong deh, Om. Om, om lu apaan? Bapak.
Polisi. Ya, Om polisi, saya udah nggak kuat. Teman saya bau. Aduh.
Pak, bener, Pak. Bau lagi, Pak, tuh. Kalau gitu silakan Bapak teruskan perjalanan Bapak. Kurang.
Lebih 150 meter, silakan Bapak menumpang ke toilet. Makasih, Pak. Selamat malam.
Pak. Kentut lagi lu.
Selamat malam, Bapak-bapak.
Bapak, saya pengawas rumah duka ini.
Saya mau numpang ke toilet, boleh kan, Pak?
Toiletnya ada di sebelah kiri.
Tapi silakan mengisi buku tamu ini.
Alah, pakai ngisi buku segala, Pak.
Cuma numpang ke toilet kok, Pak.
Iya. Ini udah gak kuat nih, Pak, sakit, Pak.
Pokoknya mengisi buku tamu ini dulu.
Sok kamu ke toilet biar saya ngisi buku ini.
Bapak harus mengisi alamat lengkap sesuai dengan KTP Bapak.
Kok pakai KTP, Pak?
Udah tulis buku tamu ini.

Bye.
Bye.
Siapa tuh? Kenapa tuh Bapak teh nulis buku tamu pakai KTP segala?
Segala aya wah.
Di dalam. Kenapa?
Jenazah jangan muncrat, ah.
Gimana sih?
Lancar, aman sekarang.
Saya berterima kasih atas kedatangan kalian.
Ah, Bapak bisa aja pakai terima kasih segala.
Yang harusnya ucapin terima kasih kan kita, Pak.
Udah bisa ke toilet.
Jadi longsong.
Kalian mau ke mana ini?
Saya mau ke Batu Tulis, Pak.
Ya, benar, Pak.
Mau ke tempat batu yang ada tulisannya.
Meni saeutik-eutik teuing atuh.
Lobaan kan geus gawe capek sia teh lah.
Mudah-mudahan aja kejadian tadi malam.
Yang waktu itu di rumah duka itu.
Bukan merupakan suatu pertanda.
Kita akan naas dulu.
Tapi saya kemarin ngerasain ada yang aneh.
Ah, zaman sekarang mah.
Jangan mikir-mikir masalah hantu.
Itu hantunya ada. Mana?
Habis dari tadi disalahin terus.
Makan aja ribut.
Yang penting mah, Le.
Kamu udah ngerasa ketolong.
Coba tadi kalau misalnya kamu nggak bisa ke toilet.
Kamu kok bobolan di jalan?
Barabe.
Ini rumah Pak Oni?
Bisa saya duduk, Pak?
Mana saja lah.
Ini juga alon-alon atuh.
Diminum dulu kopinya, Pak.
Kan saya mah tuan rumah.
Saya tukang potret.
Saya udah keliling-keliling kampung ini.
Untung ada yang ngasih tahu.
Bahwa Pak Oni katanya.
Kontrak di sini.
Wah, kayaknya saya ini jadi orang penting ya, Pak ya.
Sampai Bapak kelalang keliling ke sana kemari cari saya.
Hebat saya jadi orang penting, euy.
Asli ini mah.
Kirain saya palsu, Pak.
Saya ke sini disuruh pengacara.
Membawa Pak Oni dan teman-temannya ke kantornya.
Pengacara itu mewakili rumah duka.
Dan pada waktu itu Pak Oni.
Menandatangani daftar tamu jam 1 nanti.
Saya ini salah apa?
Kok dipanggil-panggil segala?
Bapak nggak salah.
Pokoknya datang aja ke kantornya.
Ya, kenapa ya?
Mati-matinya saja.
Ya saya juga nggak tahu.
Kan saya juga cuma numpang ke toilet.
Terus kenapa tuh kita dipanggil-panggil segala?
Ya nggak tahu.
Emangnya gua dukun?
Nama saya Senyum Sitompul Esa, pengacara.
Sengaja saya undang bapak-bapak ke sini.
Untuk menyegarkan ingatan.
Apa bapak-bapak masih ingat tempat ini?
Namanya siapa tadi?
Senyum Sitompul SH.
Senyum simpul gitu.
Ntar kalau dituntut gimana?
Tapi jangan nyentak-nyentak.
Saya diberi kuasa oleh pengadilan.
Untuk membacakan surat terakhir.
Bapak Artawijaya.
Saya akan bacakan surat wasiat ini kepada kalian.
Jika aku meninggal nanti,
Dan ada orang yang datang ke pemakamanku.
Pasti orang itu sayang pada penjahat seperti aku.
Yang tidak pernah memberikan uang sepeser pun pada seseorang.
Semua orang benci keberanianku.
Jika orang yang mengunjungi pemakamanku itu datang,
Maka aku akan melimpahkan seluruh harta milikku.
Serta seluruh sahamku.
Untuk dibagi rata kepada orang-orang yang menghadiri pemakamanku.
Saya rasa kalian tidak kenal dengan.
Tapi dia tidak punya kerabat.
Maksudnya apa itu teh, Bu?
Hanya Bapak kan yang menandatangani buku tamu ini?
Jadi bapaklah yang berhak menerima seluruh
Harta peninggalan Bapak Artawijaya.
No.

bagaimana saja pak
Nih.
Yang berhak mendapatkan warisan itu saya.
Kenapa begitu, Pak?
Yang ada di foto jenazahnya Pak Arta Wijaya itu.
Yang tanda tangan itu.
Yang namanya buku tamu itu siapa?
Oni, A.
Kampret lu. Lu mesti tahu, yang lebih berjasa itu adalah gua. Kalau pada
lu berani sama gua
berani sama gua
di mana sih lu
Hei.
udah diam dulu
kau berani lu
akan lu pada ribut
jangan pada ribut
jangan pada ribut
Lu berani sama gua?
Jangan ribut gimana? Ngomong. Lu yang ngomong. Lu kalau berani bener sok sini. Maksudnya begini. Aduh, aduh, aduh, ampun. Sok.
Mestinya gua dong.
Saya yang berhak mah.
Kan sesuai yang diamanatkan sama itu yang namanya surat wasiat.
Kita teh harus dibagi rata.
Jadi dibagi tiga.
Dibagi tiga aja, bagi rata.
Oke, kalau begitu.
Mesti ribut?
Tapi yang penting harta itu harus buat senang-senang.
Nah, kalau begitu mah.
Saya juga setuju.
Oke, kalau begitu.
Ya udah kalau gitu.
Beneran nih mau tinggal di sini?
Wah, ini rumah.
Pan kita dapat warisan.
Waduh, ini yang namanya.
Rumah dunia akhirat.
Wah, ini gentengnya bening banget ya.
Iya, kayak gigi lu.
Kita kaya sekarang.
Nih, nih, bawain ini nih.
Seumur umur gua nyopet nih, baru sekarang bisa ngerasakan hidup enak.
Ini berarti, Le.
Doa saya terkabul.
Musola aja nyasar.
Urang ngalamun ngarah teu pusing.
Gi, acara siang hari ini apa nih?
Wah, jadwal hari ini padat nih.
Jam 12 kita makan di steak.
Apaan lu stick?
Emangnya gua bola golf apa? Pakai di stick segala.
Maksudnya rumah makan.
Terus jam 2 kita sudah ditunggu di hotel.
Bintang 7 kagak ada.
Orang kaya, adain aja.